Bandara Soekarno-Hatta kemarin mencatat rekor jumlah pergerakan penumpang pesawat pada masa pandemi.
Tercatat hampir 85 ribu penumpang melewati Bandara Soekarno-Hatta pada Hamin 2 Natal kemarin.
Hal tersebut disampaikan oleh Direktur Utama Angkasa Pura II dalam keterangan pers yang disampaikan tadi pagi.
Pada hari Selasa kemarin tercatat lebih dari 84.700 penumpang melakukan pergerakan dengan jumlah pergerakan pesawat domestik mencapai 9.
Sementara itu dari H+7 sampai H-2 tercatat sebanyak 435 ribu orang melakukan pergerakan di Bandara Soekarno-Hatta selama 6 hari.
Angka tertinggi pergerakan penumpang sebelumnya tercatat pada tanggal 17 Desember.
Dan saat itu lebih dari 84 ribu penumpang melakukan perjalanan.